Kita ke informasi lain, pasca terbakarnya kapal Everjagger di Teluk Balikpapan.
Saat ini kondisi teluk masih dipenuhi ceceran minyak.
Otoritas pelayaran Balikpapan mengatakan kebakaran bukan bersumber dari kapal.
Melainkan dari api yang membakar minyak di tengah teluk.
Sehari setelah kapal Everjagger terbakar di Teluk Balikpapan,
Kondisi teluk saat ini masih ditutupi oleh ceceran minyak.
Petugas berwenang juga masih menyelidiki asal muasal cacaran minyak di Teluk Balikpapan.
Kondisi Teluk Balikpapan belum bisa dilalui oleh kapal pelayaran.
Aktivitas di Teluk akan normal setelah ada klarifikasi dari pihak Pertamina.
Hingga kini jumlah korban yang terdata akibat kejadian tersebut berjumlah 5 orang.
Dua korban meninggal dunia dan tiga orang di antaranya masih dalam pencarian.
Para korban merupakan nelayan dan komunitas pemancing.
Seperti yang terlihat tidak terlalu. Nah, seperti kan bisa kita saksikan sendiri fisik kapalnya kan, jadi terbakar. Kalau kapal terbakar biasanya kan dari enjin tidak ada, kalau enjin tidak habis. Kan gitu. Seperti ini kan memang kemarin bukan dari kapal, jadi diluruskan beritanya. Bukan dari kapal